Bapak ini ada apa tuh nyari-nyari Bagas?
Ibu ke mana aja sih?
Bapak udah cari ke mana mana.
Ditelepon gak diangkat.
Lah, Bapak kenapa nyariin Ibu? Eneng.
Ibu nemuin Akbar sih.
Ada di rumah.
Ya udah, kau tunggu sebentar situ ya.
Aku mau beresin dulu.
Ada yang bisa saya bantu?
Di sini ada sales yang namanya
Bisa saya ketemu?
Semua sales yang ada di kantor ini.
Sedang pada keluar.
Belum ada yang kembali ke kantor.
Ada apa ya, Pak?
Oh, nggak ada apa-apa.
Kalau gitu saya permisi dulu, Mbak.
Ya.
Ngapa berhenti, Rod?
Ada apaan lu, Rod?
Lu beli sendal lu di mana?
Gue beli di kaki lima.
Pertigaan deket Gang Senggol.
Sekarang gue tahu, Im.
Sendal lo beli di kaki lima kan?
Masih jauh ya, Bang?
Enggak kok, udah deket.
Abang mah bilangnya deket terus.
Tadi pas Tini tanya di depan,
Jauh apa nggak ke dalam?
Abang bilang udah deket.
Mau Bang gendong?
Kalau gue beli sendal murahan.
Kan ada Sodik juga yang beli sendal sama emak lo.
Ulu ulu ji.
Malah nanti ribut lagi. Ah.
Gue balik duluan ya.
Makasih ya, Bang Udin.
Yaudah, Tika tunggu.
Tapi jangan lama-lama ya.
Mau baca koran lagi?
Kan tadi udah baca.
Masih jauh rumah kau?
Tinggal deket, Bang.
Dari tadi kau bilang dekat-dekat terus.
Aturan, kau tadi panggil ojek aja buat antarin kau sama aku ke rumah kau tuh.
Saya pikir mau naik motor, motornya abang.
Yang di bengkel itu motor orang semua.
Aku tak punya motor.
Maafkan aku lah, Bang.
Kamu nggak jadi pindah ke kosan yang baru?
Bilang nggak jadi.
Soalnya gue kaget lihat kamu ke sini lagi.
Soalnya kunci rumahnya Laras kebawa.
Jadi saya balikin.
Mas Pur cuma mau ngomong itu aja.
Nanti kalau kamu udah pindah ke kosan yang baru.
Hah, nyampe juga.
Ini, Bang, rumahnya.
Kok sepi ya, Bang?
Gak ada orang ya?
Orangnya lagi ke warung kali, Neng.
tungguin bentar nanya
Nggak diangkat-angkat sih ibu.
Pak, pak, pak, pak, berhenti, Pak.
Saya turun di sini aja.
Kenalin, demenan saya.
Tumben kemari, ada apaan?
Semalam Cang dulu telepon.
Katanya hari ini saya suruh ke sini.
Encang lu baru aja jalan ke pasar Minggu.
Ke pasar Minggu.
Kalau saya hari ini mau ke sini.
Ah, si Encang.
Tuh begitu tuh sekarang kelakuan cang lu.
Lu inget kagak sama toko yang di dekat stasiun?
Tapi bukannya udah dijual sama orang lain.
Nah, itu dia.
Kemarin dia ke sono.
Semua orang domelin.
Ingetan dia masih anak buahnya.
Begitu tuh sekarang kelakuan cang lu.
Ah, kencang.
Bapak ini ada apa tuh nyari-nyari Bagas?
Ibu ke mana aja sih?
Bapak udah cari ke mana mana.
Ditelepon gak diangkat.
Lah, Bapak kenapa nyariin Ibu?
Ibu nemuin Akbar si sales motor itu kan?
ibu udah bayar dp nya kan
Nya kan?
Tadinya.
Rencananya sih begitu.
Tapi ternyata Mas Akbarnya itu.
Ngasih jaketnya tuh welek pol, Pak.
Bahannya ki tipis.
Terus kalau dipakai ki panas, Pak.
Helmnya sama aja.
Itu helmnya tuh jelek banget.
Makanya ibu ndak jadi ambil kreditan motor, Pak.
Terus ibu dari sana ke mana lagi?
Ini loh, Pak.
Pulang dari dealer.
Gelar barang-barang diskonan, Pak.
Sale semua, Pak.
Terus ibu nemu ini loh, Pak.
Magicom bagus tapi murah, Pak.
Nah, udah didiskon ini, Pak.
Tuh, Pak, lihat.
Ini motornya yang hilang kuncinya?
Kunci motornya udah ketemu.
Emak yang nemuin di atas kulkas di dapur.
Ketemunya di bawah plastik kresek.
Motornya udah Tati keluarin.
Lupa aku, Bang.
Capek-capekin aja kau.